Kita ke informasi lain, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini resmi mencabut laporan kepolisian terhadap penghina dirinya bernama Zikria Dzatil.
Pencabutan ini dilakukan karena Risma telah memberikan maaf terhadap Zikria, pelaku penghina wali kota Surabaya di media sosial Facebook.
Pencabutan laporan ini dibenarkan oleh Kabag Humas Pemkot Surabaya Febria Ditya Prayatara pada Sabtu siang di kantor bagian Humas Pemkot Surabaya.
Menurut pihak Pemkot Surabaya, pencabutan laporan dilakukan pada hari Jumat kemarin.
Di mana surat pencabutan laporan ditandatangani langsung oleh Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini. Kita tidak tahu banyak sekali
Dan diserahkan kepada pihak Polrestabes Surabaya melalui bagian hukum Pemkot Surabaya.
Alasan pencabutan laporan yang dilakukan oleh Wali Kota Surabaya ini dikarenakan Risma telah memberikan maaf kepada Zikria Dzatil.
Yang telah melakukan penghinaan terhadap dirinya pada hari Rabu lalu.
Pemberian maaf ini merupakan respon.
Atas dua surat permintaan maaf Zikria Dzatil yang ditujukan kepada Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini dan juga warga Kota Surabaya. Waktu beberapa hari kemarin ya, hari Rabu ya, itu kan Ibu Wali Kota menerima surat permohonan maaf dari saudara yang bersangkutan, permohonan maaf kepada Ibu Wali Kota maupun juga kepada warga.
Kota Surabaya, ya kan. Nah, terus kemudian kan memang harus ada proses ya. Kemarin makanya kemarin disampaikan bahwa kami serahkan semuanya kepada pihak Polrestabes Surabaya.
Itu kan Ibu sudah memberi maaf ya, juga melakukan proses itu administrasi terkait pencabutan laporan.